Dan saat ini sudah ada rekan-rekan saya nih, ada produser lapangan CNN Indonesia.
Sabila Destu di Simpang Gadok, Bogor, Jawa Barat.
Juga ada Artabima di Bandung, Jawa Barat.
Dan ada juga Igede Nyoman di Pasar Seni Kuta Bandung, Bali.
Selamat siang, teman-teman.
Kita terlebih dahulu ke Destu.
Destu, selamat siang.
Bagaimana nih dengan arus, tentunya macet sekali ya.
Puncak ini kan selalu menjadi tujuan favorit untuk wisatawan yang berada di Jakarta dan sekitarnya.
Saat ini dari pantauan Anda, titik-titik pusat kemacetan yang sepertinya akan menumpuk begitu orang.
Jadinya macet-macetan di jalan.
Silakan Destu dengan laporan Anda.
Ya, selamat siang Hanum.
Betul kalau tadi Anda katakan bahwa sempat terjadi kemacetan di Simpang Gadog ini.
Itu adalah situasi pada pagi hari tadi.
Saya memantau kurang lebih sekitar pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Ini ada antrian atau kepadatan kendaraan di Simpang Gadog ini.
Dari arah Jakarta menuju kendaraan-kendaraan yang menuju kawasan wisata Puncak.
Namun siang hari ini Hanum bisa Anda lihat di belakang saya situasinya.
Ini cenderung lancar begitu ya, karena memang ini sudah diberlakukan sistem one way.
Atau satu arah yang diberlakukan dari pihak kepolisian melalui Satlantas Polres Bogor.
Tadi sudah diberlakukan sistem satu arah ini mulai sekitar pukul 7 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan memang pemberlakuan penutupan jalan atau satu arah ini diberlakukan 30 menit lebih cepat.
Daripada jadwal biasanya yang biasanya dimulai pada pukul 7.30.
Tadi sudah dimulai pukul 7 karena memang sudah ada antrian hingga hampir 3 km.
Dari Simpang Gadok ini ke belakang dari arah Jakarta.
Kemudian selain itu juga tadi diungkapkan oleh Kasat Lantas dari Polres Bogor.
Bahwa menjelang libur atau menjelang akhir tahun ini jumlah kendaraan yang datang dari arah Jakarta.
Menuju sejumlah kawasan wisata di Puncak.
Ini sudah ada lebih dari 60 atau lebih dari 6.000 kendaraan yang melintas di kawasan Simpang Gadog ini.
Dan jumlah ini, Hanum, diperkirakan akan terus meningkat hingga siang hari nanti.
Diperkirakan akan ada lebih dari 10.000 kendaraan dari arah Jakarta.
Yang lewat di Simpang Gadog ini menuju arah ke puncak.
Kemudian kalau misalnya tadi kita lihat ini jalan di sini cenderung lancar.
Hanum, tapi saya rasa Anda juga harus selalu memantau kondisi lalu lintas.
Mungkin bisa melalui aplikasi peta yang ada di gawai Anda masing-masing.
Hanum, kalau misalnya Anda juga ingin berencana menuju ke kawasan Puncak ini,
Karena memang kalau misalnya kita lihat di sini lancar.
Di depan itu ada sejumlah persimpangan yang menjadi titik kemacetan.
Yang ini tadi juga diungkapkan oleh AKB.
Atau AKP Hasbi Ristama bahwa ada sejumlah persimpangan titik kemacetan.
Yakni di Pasar Pasir Angin, persimpangan Pasir Angin.
Kemudian juga ada Pasir Muncung, kemudian juga di kawasan Megamendung.
Ada juga di kawasan persimpangan Taman Safari, kemudian juga di persimpangan Taman Matahari.
Dan juga ada di kawasan Warung Kaleng, ini merupakan kawasan yang di sana jalannya cukup lebar.
Jalannya cukup kecil, namun di sana di dalamnya ada.
Banyak penginapan-penginapan sehingga banyak kendaraan yang mengarah ke sana.
Namun jalannya yang tidak terlalu lebar begitu ya, sehingga menyebabkan kemacetan.
Kemudian selain itu juga mungkin imbauan yang bisa disampaikan adalah.
Anda mungkin bisa juga selalu memantau laman dari TMC dari Polres Bogor.
Hanum, ini untuk mendapatkan informasi atau update terbaru terkait dengan situasi lalu lintas.
Kalau misalnya Anda mau.
Mengarah ke arah puncak karena penutupan jalur ini.
Hanum, setidaknya ada 3 kali dalam satu hari ini.
Dimulai tadi pada pukul 7 hingga 12.30 ini kendaraan dari
Arah atas begitu ya yang akan meninggalkan kawasan Puncak sudah ditutup.
Dari kawasan Rindu Alam begitu, kemudian ini untuk memberikan akses kendaraan dari bawah.
Yang akan menuju ke kawasan Puncak untuk naik ke atas dalam satu arah.
Hanum, setelah pukul 12.30 ini arah sebaliknya yang akan dilakukan satu arah.
Dan nanti juga kembali lagi diberlakukan sistem satu jalur atau penutupan sistem buka tutup ini.
Di pukul 19 atau pukul 7 malam di arah sebaliknya lagi. Hanum.
Baik, Destu, jangan pulang ke Jakarta dulu kalau gitu, mumpung udah di puncak, jalan-jalan dulu ya.
Tinggal kita beralih ke teman kita yang lainnya, ini ada Arta Bima di Bandung.
Artabima, ini Bandung biasanya kalau udah masuk hari libur dominasinya plat B semua.

Tadi Destu melaporkan di puncak macet, tidak jauh, ini lumrah sekali kalau di Bandung ketika liburan tiba.
Ataupun juga masa liburan sekolah baik Natal dan Tahun Baru seperti kali ini, pasti jalanan di Kota Bandung ini penuh dengan kendaraan dari luar kota.
Bahkan kalau tadi saya perhatikan sejak libur Natal dan Tahun Baru ini, sejak minggu lalu dari Polpaster
Perharinya bisa mencapai kendaraan yang masuk atau keluar dari gerbang tol Paster mencapai 38.000 perharinya. Itu ada.
Peningkatan 10 atau 20% dari hari-hari normal. Nah, kalau bertanya tadi soal arus lalu lintas di Kota Bandung,
Nah, untuk kali ini di pukul-pukul 11 atau pukul makan siang ini biasanya konsentrasi dari wisatawan.
Domestik atau lokal Kota Bandung biasanya mencari tempat atau hiburan murah ini menjadikan atau daerah.
Alun-alun atau kawasan Asia Afrika, Naripan hingga sekitarnya ataupun mau Jalan Sudirman menjadi lokasi.
Yang padat akan kendaraan dari wisatawan lokal. Tapi kalau berbicara ke mana wisatawan asal luar kota
Bergerak. Dari 3 hari kemarin saya perhatikan ada pergerakan yang besar, terutama di pagi hari.
Dari plat-plat nomor mobil B dan F atau sekitarnya juga bergerak ke arah Lembang. Jadi.
Anda perhatikan di pukul 8 hingga pukul siang ini biasanya antrian kendaraan dari Setiabudi sudah terlihat cukup padat. Nah, untuk pengalihan arus sendiri Polrestabes Kota Bandung
Bekerjasama dengan Polres dari Kabupaten Bandung Barat juga biasanya melakukan rekayasa lalu lintas berupa
Pengalihan atau arus satu memperlakukan satu lajur kendaraan menuju Lembang biasanya dari.
Pukul 8 hingga pukul 9. Nah, kalau Anda nanti tidak ingin bermacet-macet ria juga bisa mencari
Alternatif, Anda bisa mencari jalan alternatif lainnya di aplikasi atau di gawai Anda. Nah,
Biasanya yang ramai digunakan selain jalur Setiabudi adalah jalur Dago, yaitu melalui Dago.
Giri atau Dago Bengkok kalau masyarakat Kota Bandung bilang. Ini ada jalur.
Alternatif menuju Lembang bisa dipersingkat sekitar setengah jam, tapi ada beberapa syarat yang harus.
Anda tempuh jika ingin melewati jalur ini, terutama bagi kendaraan Anda yang tidak kuat menanjak atau dengan
Kondisi yang tidak prima, saya sarankan tidak melalui jalur ini karena jalur ini cukup curam.
Meskipun bisa menghemat waktu 30 menit, Hanum. Dan kalau kita lihat siklus di Kota
Bandung ini arusnya biasanya jam segini di pusat kota adalah macet. Nanti biasanya yang
Dari Rembang sudah turun pukul 4 atau 5 sore, ini sudah mulai mengarah ke arah jalan.
Riau, Jalan Dago untuk mencari wisata kuliner. Jadi Anda saya sarankan Anda bersiap-siap untuk
Melewati Jalan Dago ataupun Jalan Riau di pukul itu untuk terhindar dari kemacetan. Dan saat ini
Juga cuaca yang saya pantau sini cukup cerah. Kalau dilihat dari halaman BMKG ada saat ini.
Diperkirakan ada hujan lokal di siang hari dengan kecepatan angin mencapai 28 km per jam dan suhu.
Mencapai 30, tapi nanti kemudian di malam hari tidak akan terjadi hujan menurut BMKG. Dan
Kecepatan angin mencapai 9 km per jam. Hanum. Baik, Artabima, kalau tadi Desu dan Artabima ada di
Wilayah Jawa Barat, sekarang kita naik pesawat ke Bali. Sudah ada rekan saya Nyoman di sana. Nyoman.
Selamat siang, Hamin 3 jelang pergantian tahun nih Nyoman. Bali menjadi favorit juga lah begitu untuk tempat wisata.
Dan untuk menghabiskan akhir pekan tentunya di penghujung akhir tahun ini. Bagaimana kondisi di
Tempat Anda berada sekarang, Nyoman. Ya, Hanum, memang Bali tidak bosan-bosannya dikunjungi oleh para
Wisatawan. Salah satunya adalah di Pantai Kuta yang memang sudah sangat terkenal ke mancanegara.
Artinya walaupun kondisi Pantai Kuta sedikit kotor, artinya masih ada sampah yang datang ke pantai, namun walaupun sudah dibersihkan, namun juga.
Terlihat, namun tidak mengurangi niat wisatawan untuk mengunjungi ataupun berlibur di tempat ini.
Dalam sehari diperkirakan di akhir tahun ini sekitar 20.000 wisatawan per hari mengunjungi baik hanya untuk
Menikmati suasana pantai maupun ingin menikmati sunset yang ada di pantai ini. Kalau kita ketahui
Bahwa di tahun ini jumlah kunjungan wisatawan sepertinya meningkat tajam. Artinya moda transportasi udara.
Jadi mulai tanggal 18 Desember hingga 8 Januari kemarin besok sudah ada sekitar 765 ekstra.
Penerbangan yang disetujui oleh pihak Angkasa Pura I Bandara I Gusti Ngurah Rai. Ini meningkat 60%
Kebanyakan memang wisatawan di libur Natal kemarin datang pada hari Minggu yang didominasi oleh
Terjadi pada hari Jumat kemarin, sebanyak 20 ribu wisatawan mancanegara juga datang melalui Bandara I Gusti Ngurah.
Rai. Kemudian ada 19.248 wisatawan domestik datang melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali. Tidak hanya
Dengan melalui moda transportasi udara, namun juga moda transportasi darat. Ini terlihat dari data yang
Disampaikan oleh pihak Angkasa ASDP Gilimanuk, di mana setiap hari sekitar 5.000 mobil menyeberang.
Ke Pulau Bali dengan mengangkut penumpang yang setiap harinya bertambah. Artinya selama libur Natal dan Tahun
Baru mereka juga menikmati. Ini terlihat juga ketika kita melihat jalan-jalanan yang ada di
Ataupun menuju obyek-obyek wisata juga dipadati oleh kendaraan-kendaraan yang berplat kendaraan luar.
Seperti misalnya Surabaya, Jakarta, Bandung. Walaupun sedikit merayap, namun destinasi-destinasi wisata.
Tersebut dengan lancar bisa dikunjungi oleh para wisatawan. Dan ini juga berdampak ketika wisatawan banyak datang, tingkat hunian hotel pun yang
Kota Denpasar maupun di kabupaten-kabupaten lain yang ada di Pulau Bali. Bahkan ada tingkat hunian
Wilayah Sanur. Ini menunjukkan wisatawan masih mengagumi Bali, masih mendominasikan Bali menjadi
Wisata. Di mana hingga akhir November kemarin saja sedikitnya sekitar 5,6 wisatawan yang sudah
Mengunjungi Bali melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali. Dan memang di akhir tahun ini ditargetkan
Sekitar 6,2 juta wisatawan yang akan mengunjungi Bali melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali. Hanum.
Baik, I Gede Nyoman Wiryadinata, terima kasih atas laporan Anda. Lalu juga ada Arta Bima dari Bandung,
Dan Sabila Destu dari Puncak, Jawa Barat. Terima kasih teman-teman, selamat kembali bertugas.